Mau ngancurin gue di depannya Ani?
Justru gue mau nyelamatin lo.
Pur, panas, jangan bercanda lu.
Kamu mau pulang ke Bandung?
Di Jakarta mah susah nyari kerja.
Ya terus kamu di Bandung mau kerja apa?
Paling jadi supir angkot.
Kamu sama Imas itu titipan papih.
Saya, Kirani, Kinanti, ya bertanggung jawab soal kamu.
Tapi saya belum dapat kerjaan terus.
Ya jangan menyerah atuh.
Pokoknya kamu tetap cari kerja di Jakarta.
Sambil kamu bantuin Ani.
Gak usah pulang ke Bandung.
Mau ngancurin gue di depannya Ani?
Justru gue mau nyelamatin lo.
Apaan sih lu? Minggir lu.
Pur, panas, jangan bercanda lu.
Jahat banget sih lu.
Jahat banget.
Ikut Bapak yuk.
Ada insiden di rumah Mbak Ani.
Di rumah Ni.
Gue bukannya mau jahat sama lu.
Emang kenapa? Di rumah Ani ada orang ganteng, kaya, bawa mobil lagi.
Udah, kagak usah sedih.
Bang Ojak, Mas Pur.
Ngapain duduk di bawah?
Aku permisi dulu, Mbak Ani.
Besok aku antar lagi barangnya.
Agent barang-barang online.
Ada apa, Pur?
Gak ada apa-apaan.
Udah bubar.
Bubar, ngapain pada ngumpul sih?
Jangan-jangan ada yang masuk semalam ke rumah kita. Siapa? Maling. Yang, abang.
Gimana? Ya tadi nggak tahu, pokoknya jangan kayak tadi. Udah. Udah nyarinya. Udah nangisnya, ini baru mau nyari.
Emang Potati naruh mixer di luar sini?
Apaan lagi sih? Gue cuma mau ngingetin, Bang. Biasanya orang pakai helm.
Doang.
Ini kayak astronot.
Ih.
Bunga, yuk kita berangkat.
Ini lagi pakai sepatu.
Loh, kalian kok belum pada berangkat?
Tunggu, Bu, ini lagi pakai sepatu.
Cepat, nanti kalian terlambat.
Kenapa sih yang diambil harus mixer?
Ya mungkin dia nyari-nyari apa yang bisa dijual.
Ya tapi kenapa harus mixer?
Abang gak usah nanyain ke malingnya.
Siapa yang mau nanyain mixer, abang mau nyari mixer ah.
Pak Sopian, arah rojek.
Bunga awas dulu.
Rumah gua kemalingan.
Semalam mixer si Tati hilang.
Lu dari tadi ya ampun mulu bantuin gua.
Ntar, gue mau nganterin penumpang dulu.
Nyari mixer juga, siapa tahu aja dapet.
Kamu ngapain di situ?
Gue pengen tahu lu.
Ngasih tahu apa?
Bang Ojak kemalingan.